Pemerintah Provinsi Jawa Barat menetapkan status siaga bencana banjir dan tanah longsor.
Penetapan status dimulai pada 1 November hingga 31 Mei 2019.
Ini dituangkan dalam surat keputusan Gubernur Jawa Barat nomor 3.
Setelah banyak bencana banjir dan tanah longsor terjadi di Jawa Barat,
Gubernur Jawa Barat mengeluarkan Surat Keputusan Gubernur Jawa Barat nomor 362 garis miring Kep 1211 strip BPBD garis.
Tentang penetapan status siaga bencana banjir dan tanah longsor.
Dalam SK tersebut terdapat tiga perintah.
Yakni menyiapkan langkah pengurangan risiko bencana.
Menyiapkan sumber daya manusia, logistik, dan peralatan kesiapsiagaan.
serta mitigasi bencana.
Dari tugas BPBD dengan mitigasi non strukturalnya adalah kami terus melakukan diseminasi ya.
Dalam hal ini himbauan, dalam hal ini juga mungkin adalah seperti warning ya.
Dengan media sosial yang kita lakukan, itu yang kita lakukan oleh BPBD.
Atau juga bahkan kita melakukan edukasi dan simulasi.
Selain itu juga kita melakukan kesiapsiagaan dari sisi SDM, dari sisi logistik, peralatan.
Yang bila mana terjadi, itu kita sudah siap ke lapangan.
Data dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah Jawa Barat mencatat,
Selama 2 pekan pada November, terjadi 60 peristiwa bencana tanah longsor di 14 kabupaten kota.
Dan 23 kejadian banjir di 7 kabupaten kota di Jawa Barat.
BPBD pun melakukan pemetaan titik rawan bencana banjir dan tanah longsor.
Pemetaan yang kami lakukan adalah bahwa ya, beberapa karakteristik fisik ataupun
Perhatikan curah hujan yang sekarang ini ya, potensi bencana banjir dan longsor itu akan terjadi di Jawa Barat.
Khusus untuk banjir, itu adalah di bagian utara dan tengah Jawa Barat. Ya.
Kalaulah sekarang yang tengah terjadi, itu karena memang intensitasnya hujannya di bagian tengah ini.
Masih relatif lebih tinggi dibanding utara.
Nah, utara sendiri itu diperkirakan di Desember dan Januari.
Nah, harapan kami yang di utara sudah bisa melakukan pengurangan resikonya sejak saat ini ya.
Sedangkan untuk longsor itu di bagian tengah dan selatan.
Morfologi atau jenis tanahnya yang cukup potensi untuk terjadinya gerakan tanah.
Masyarakat pun diharapkan dapat mengupayakan pengurangan risiko bencana.
Dengan melakukan evakuasi dini jika terjadi ketidakwajaran cuaca di wilayah sekitarnya.
Rizka Rizlia, Bandung.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Cnn Indonesia Prime News kembali setelah jeda.